Kedatangan pemain 30 tahun ini pun semakin memperkuat rumor bahwa kehadirannya adalah untuk bergabung dengan Serdadu Tridatu.
Jess Lingard bersama CEO Bali United Yabes Tanuri mendatangi markas Bali United di kawasan Pantai Purnama Gianyar, Bali, Senin sore.
Mantan gelandang Setan Merah ini pun diajak keliling melihat fasilitas training center tim kebanggaan Pulau Dewata ini.
Mulai dari tempat gym, ruang ganti pemain, hingga lapangan dengan view pantai.
Tak hanya itu, pemain lulusan Akademi Manchester United ini juga berkesempatan bermain dengan tim Bali United Youth.
Namun kedatangan Jesse Lingard bersama CEO Bali United secara bersamaan ini belum menjawab apakah ia bakal menjadi pemain asing terakhir yang bakal berseragam Bali United usai kontraknya tidak diperpanjang Nottingham Forest.
Dari 5 pemain asing bebas dan 1 Asia Tenggara.
Sejauh ini pemain asing Bali United yang sudah ada yaitu Private Mbarga, Eber Bessa, Brawa, Nuri, Edelson Maringka, dan Elias Dolah.
I feel like, it's obviously it's a different league, compared to Europe, but they still have.
The same passion, the same fight. And like I say, I think they came fifth this year, was it, in the league? Fifth? Yeah, last. Fifth.

ya tahun lima puluh
Improvement. But I'll be

Nottingham Forest.
Moment, there's a lot of speculation of my next.
Club. But at the moment, like I say, I'm here for work.
I finish my work off first. Go.
Holiday and then make a decision.